Masyarakat tidak diperbolehkan mudik pada Lebaran tahun ini.
Larangan mudik berlaku di Jabodetabek.
Wilayah yang menerapkan pembatasan sosial berskala besar.
Serta zona merah.
Mengacu pada hal tersebut,
Tidak sedikit masyarakat yang mengurungkan niatnya.
Untuk mudik atau pulang kampung.
Di masa pandemi COVID-19 saat ini.
Salah satunya dialami Buana.
Setiap tahun ia rutin mudik ke Subang, Jawa Barat.
Namun di masa pandemi ini,
Ia dan keluarganya tidak mudik mengikuti arahan pemerintah.
Tidak bisa merayakan hari kemenangan.
Bersama orang tua dan keluarga besarnya.
Jadi hal baru bagi Buana, istri dan kedua putrinya.
Meski demikian, rasa rindunya terobati.
Berkat teknologi yang memudahkannya bersilaturahmi.
Berhubung kami tinggal di daerah yang masuk zona merah.
Sehingga kita tidak keluar kota.
Khawatir kita malah menyebarkan virus COVID-19 ini.
Warga yang di Subang cukup baik dan cukup bisa menerima.
Karena keluarga pun menyadari.
Bahwa kami tinggal di daerah zona merah.
Takutnya kita datang ke sana.
Bukannya mudik dengan dapat bercengkrama silaturahmi.
Pada orang tua dengan baik.
Malah bawa penyakit.
Makan.
Bersama keluarga jadi tradisi yang tidak terlewatkan.
Pada momen mudik Lebaran.
Meski tidak bertatap muka langsung,
Dini tetap menyediakan sajian lebaran menjelang lebaran.
Seperti hidangan opor ayam hingga kue Lebaran.
Karena kita biasanya kalau mudik itu.
Kita masak bareng-bareng dengan keluarga, dengan orang tua.
Sehingga menu makanannya pun banyak ya variasinya gitu.
Untuk sekarang ini kita hanya Lebaran di rumah aja.
Otomatis semuanya kita persiapkan sendiri.
Seperti bikin ketupat, bikin opor, kita bikin sendiri.
Mudik menjadi momen yang sangat ditunggu-tunggu.
Bagi setiap orang yang berada di perantauan.
Namun akan lebih baik jika kita tetap di rumah saja.
Demi menjaga keselamatan diri sendiri.
Serta orang-orang tercinta di kampung halaman.
Tim Liputan, CNN Indonesia.